Anda masih bersama kami sebelum adanya keputusan Komite Gabungan beberapa waktu yang lalu pada Kamis 30 Juni yang lalu.
Komite Bersama Reklamasi Teluk Jakarta akhirnya memutuskan membatalkan proyek reklamasi Pulau G atau Pluit City untuk seterusnya.
Sebelumnya, pada Mei 2016, Komite meminta proyek reklamasi Pulau C dan D serta G dihentikan untuk sementara.
Meski demikian, masyarakat Teluk Jakarta masih melihat adanya kegiatan proyek di Pulau C dan D.
Berikut laporan mendalam koresponden kami Yogi Tujuliarto terkait hal itu.
Surat Keputusan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan menyatakan penghentian sementara proyek reklamasi.
Tiga pulau yang disegel adalah Pulau G, C, dan D.
Pasca penyegelan, aktivitas proyek dipertanyakan.
Di pintu menuju Pulau C dan D ini misalnya.
Saat malam hari, truk pengangkut material masih hilir mudik menuju pulau reklamasi.
Truk bermuatan masuk melalui satu-satunya gerbang yang ada.
Pintu ini dijaga ketat petugas.
Setiap truk yang masuk harus melalui pemeriksaan.
Menurut nelayan, aktivitas tersebut lebih sering terlihat saat malam hari.
Setelah diminta untuk tidak melakukan kegiatan nih C dan D.
Bapak pernah melihat di pulau ini masih ada proyek yang berjalan, Pak?
Ya, kalau saya lihat ini kadang tiap hari malah hampir tiap hari masih bekerja.
Pinggiran diuruk pakai batu, terus pasir diangkat.
Maksud dari bawah kan turun, dia itu digarukin ke atas lagi biar nggak pasirnya pada nggak hanyut.
Di beberapa sudut pulau, alat berat masih berada di Pulau D, namun tidak ada aktivitas.
Kami lantas memutar menuju sisi barat Pulau C.
Dari perahu nelayan kami melihat truk material berjajar dan tampak masih bermuatan.
Di sudut lain, kami melihat aktivitas alat berat.
Ekskavator itu melakukan bongkar muat material ke truk pengangkut yang datang bergantian.
Sesekali kami juga melihat kendaraan roda 4 lalu lalang di sekitarnya.
Kami mengkonfirmasi tentang aktivitas kepada pihak pengembang.
Tentu saja dalam konteks pelaksanaan amar-amar yang tertuang di dalam surat keputusan.
DLHK tentang pengenaan sanksi administrasi paksaan pada kami.
Memang kami di poin pertamanya dia diharuskan untuk menghentikan seluruh kegiatan reklamasi maupun konstruksi dan non konstruksi lainnya.
Namun itu baru satu amar dari 11 amar.
Amar sisanya 10-nya berisi perintah-perintah kami untuk melakukan sesuatu.
Dan itu yang kami lakukan dan nampak di lapangan.
Pasca penyegelan, seharusnya proyek reklamasi menghentikan seluruh
Aktivitasnya sampai dokumen persyaratan dilengkapi dan syarat lainnya dipenuhi.
Kegiatan yang diperbolehkan hanya yang sesuai perintah.
Seperti pengerukan, pendangkalan, dan pemisahan pulau untuk kanal air.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.